Ongkos ke kotanya bayar kan, bayar kita langsung.
Hei, Kal, utang kamu yang 5.000 yang waktu itu aja belum kamu bayar.
Udah lama banget itu. Betul banget itu, udah lama banget itu.
Kesian nih, si Brownie sudah lemas. Nanti kalau misalkan mati gimana?
Waduh, kuat tenan ora tenan iku.
Iku ono Ustaz.
Lah, kalau kayak gini kita nggak bakal bisa nganter si Prince ke kota iki, Kal.
Jangan lupa diminum obatnya.
Ya dok, terima kasih dok. Cepat sembuh.
Adik-adik, ada apa ini?
Permisi dokter, si brownies saya dokter dari tadi dia muntah terus.
Apa ya, Dok, kira-kira, dok?
Ya dokter, apa nih dokter? Muntahnya kena muka saya, dokter.
Bau tenan lagi.
Ya kan Sun bau ya.
Maaf, Bapak bukan dokter hewan. Kalian salah tempat.
Masa mereka itu mau ngobatin kucing?
Tapi kok malah ke dokter manusia, ke klinik.
Kalau gitu dokter, aku boleh nanya nggak?
Tempat dokter hewan paling deket tuh di mana, dokter? Iya, Pak.
Kalau di sini sih nggak ada.
Adanya di kota.
Assalamualaikum, Pak. Makasih ya, Pak.
Assalamualaikum.
Ya. Iya.
Hah, mereka keluar.
Mereka keluar.
Eh.
Ngapain di sini kalian?
Kita itu di sini mau ngawasin kalian.
Banyak-banyak baca buku.
Malah datang ke klinik dokter manusia.
Kalau nggak tahu tanya sama kita.
Kita itu lebih berpengalaman.
Lebih tahu daripada kalian.
Kalau dikasih tahu sama kalian.
Nanti ke kelas.
Ih, kalian tuh gak pernah keluar.
reset banget ya
Betul banget, Ustadz.
Ini bocah-bocah izin sama saya.
Ke dokter buat ngobatin kucing.
Katanya udah izin sama Ustadz Musa.
Malahan saya disuruh nemenin ngopi.
Ya, ini sudah lihat.
Pasrikiti ini kayak baru sehari dua hari.
Aja di pondok pesantren Kunanta.
Kan udah tahu sendiri, udah hafal.
Kayak siapa, Ustaz?
Ane punya hidung.
Gimana kalau kita samperin ke tempat praktek terdekat dokter?
Yaudah, ayo kita samperin anak-anak yuk.
Ya anak-anak kita berdua lah.
Itu baru benar.
Lebih baik begini saja.
Bagaimana kalau Ustadz Zaki dan Ustadz Musa saja yang menyusul Hasuma sama Trio Bemo?
Karena Ustazah Nurul dan santriwati itu harus membuat selebaran yang akan segera disebarkan.
Sekaligus mereka pun untuk menjaga kucing-kucing di pesantren.
kenapa ustadz zanurul enggak
zaga bisa nolak kalo ustadz zanurul udah setuju
Mulai nih.
yaudah yuk kita jalan yuk
Nah, ini.
Kesel saya setuju.
Oh.
Ane suka amnesia kalau ada ustazah.
Jangan-jangan bos Ane sama Ustadz Musa jodoh kali ya, selalu berduaan mulu.
Aku tuh capek, letih dan lelah tahu nggak ke kota.
Gak ada gunanya, gak ada faedahnya, gak dapet duit juga kan?
Oh, ya udah, nggak apa-apa sob, nggak apa-apa.
Apa?
Ongkos ke kotanya bayar kan, bayar kita langsung.
Eh, Kal, utang kamu yang 5.000 yang waktu itu aja belum kamu bayar.
Betul banget itu, udah lama banget itu.
Kesian nih, si Brownie sudah lemas. Nanti kalau misalkan mati gimana?
Gawat tenan ora apik tenan iku.
Ikut.
Ustadz.
Lah, kalau kayak gini kita nggak bakal bisa nganter si Prince ke kota iki, Kal.
Terus kita harus ngapain nih?
Oh, semuanya.
Pasti abis Lok Balang kan langsung balik ke kota.
Lumayan lah, dapat makanan gratis.
Emang ya kebiasaan kamu sama Indra tuh kebiasaan ikut-ikut orang aja sih.
Aduh, aduh, aduh. Sobri, Sobri, dan Sobri. Daripada kita ke pesantren, kita dihukum, kita yang kena.
Aduh, aduh, aduh.
Itu sungguh nggak mau.
Tapi.
Tapi, tapi, dan tapi.
Apalagi Lukman itu buruan tuh.
Sobri, kita kan katanya mau ke kota.
Ngapain kita naik mobil bak?
Ya justru itu Lukman, kita ke kotanya itu naik mobil bak.
Udah buruan, yaudah deh. Yuk.
Aduh, aduh, aduh.
Mau dibawa ke kota, Pak?
Lah iya, bawa itu ke kota, jangan lupa bawanya hati-hati, nggak usah buru-buru.
Ya sudah, kalau begitu saya langsung cus, Pak.
Jangan lupa hati-hati ya.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Itu kan anak-anak pesantren.
Aduh, bener-bener anak-anak.
Anak, turun, turun.
aduh aduh aduh
Alhamdulillah ada Pak Ustadz.
Lihat ini nggak Haikal, Asun, Mail sama Trio Bemo?
Itu dia, anak-anak udah naik mobil, Pak Ustadz. Mobil bak no.
Naik mobil bak.
Itu mobil bak mau ke kota.
Aduh, gimana itu anak-anak?
Gimana dong nih? Udah jauh lagi.
Apaan sih? Butet, Lilis, lihat di situ tuh. Ada ibu-ibu. Siapin kertasnya, siapin, siapin.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu, ibu mau adopsi kucing tidak, Bu? Di pondok pesantren.
Di jalanan juga banyak. Ngapain diadopsi ya? Oh, jadi kucing-kucing yang di Kunanta itu semuanya
Jadi terawat, Ibu. Udah bersih, wangi. Wah, pokoknya mantep banget, Bu. Oh, begitu. Kebetulan anak
Saya juga suka kucing. Nah, pas banget. Insya Allah saya datang ke pesantren ya. Iya. Iya, Bu, diadopsi aja.